Inilah video amatir pasca sebuah minibus menabrak truk khusus. Ya Allah. Penumpangnya piro iki?
Syarat muatan di jalan penghubung Ponorogo dengan Madiun.
Tepatnya di tikungan Jalan Raya Kelurahan Peduri, Ponorogo, Jawa Timur pada Rabu malam.
Meski sempat terjepit bodi minibus, namun dinyatakan sopir selamat.
Dengan kondisi patah tulang di tangan dan kaki.
Sementara dua penumpang lain juga mengalami luka di kepala akibat benturan yang keras.
Diketahui truk Fuso syarat muatan tengah melaju dari arah Probolinggo menuju Yogyakarta.
Namun saat di lokasi kejadian tiba-tiba minibus melaju dengan kecepatan tinggi.
Sehingga terjadilah kecelakaan.
Banter banget ya, Mas.
Terus saya sudah di jalan saya.
Jadi dia nabrak bodi ini.
Kencang banget nih.
Diduga pengemudi minibus.
Berkendara dalam pengaruh minuman keras sehingga tidak dapat mengendalikan laju kendaraannya.
Juga mabuk. Kemudian dari arah berlawanan truk gandeng yang cukup gede.
Terjadi senggol menyenggol di pas tikungan yang tajam.
Hingga kini polisi masih melakukan penyelidikan terkait kasus kecelakaan ini.
Termasuk melakukan olah TKP dan memintai keterangan dari sejumlah saksi.
Di Jombang, Jawa Timur diduga karena berkendara sambil bergurau dengan pengendara lain.
Seorang pemotor tewas usai menabrak truk di depannya pada Rabu sore.
Akibat kecelakaan maut ini, teman korban langsung histeris saat mengetahui korban tergeletak tidak bernyawa di tengah jalan.
Penyebabnya belum banyak yang tahu.
Kalau sempat tadi ada yang bilang sempat tadi sempat berduaan dengan temannya.
Temannya kemungkinan kurang fokus dengan jalan.
Atau gimana, akhirnya ke kanan sedikit, akhirnya menabrak truk itu.
Untuk menangani kasus ini, Heri Iswantoro, sopir truk asal Kutorejo, Mojokerto,
Langsung dibawa oleh petugas ke kantor Satlantas Polres Jombang untuk diperiksa.
Petugas juga mengamankan seluruh barang bukti untuk penyelidikan lebih lanjut.
Tim Liputan, CNN Indonesia.